Anda masih menyaksikan After.
Nah, Andrani, kita berbicara tentang para Asep ini di Bandung, Jawa Barat.
Ada komunitas yang memiliki kesamaan nama dan suku, yakni komunitas Asep Asep.
Ya, para pemilik nama Asep tersebut
Minggu siang berkumpul bersama di Padepokan Seni Sunda Mayang.
Di Jalan Peta Bandung dalam rangkaian bertajuk Konferensi Asep Asep.
Acara unik ini baru pertama kali digelar.
Mendengar kata KAA, sebagian orang akan teringat pada Konferensi Asia Afrika.
Namun, KAA yang berlangsung di Bandung hari Minggu adalah konferensi Asep-Asep.
Setidaknya ada 738 orang dengan pemilik nama Asep se-Jawa Barat.
Jakarta, Banten, hingga luar Pulau Jawa yang hadir dalam acara ini.
Mengenakan ikat kepala dan kaos putih bertuliskan KAA.
Mereka terlebih dahulu melakukan karnaval asep-asep.
Menyusuri 1 kilometer sepanjang jalan peta.
Mereka berkumpul untuk bertemu dengan Asep-Asep dari daerah lain.
Dia nambah saudara gitu, langsung kita bisa bergabung gitu.
Bahwa benar nama Asep itu banyak gitu kan.
Ingin lebih mengenal atau ingin lebih dekat dengan saudara-saudara yang namanya Asep.
Terutama dari luar daerah Cianjur.
Untuk memastikan bahwa peserta yang hadir benar bernama Asep,
Para peserta mengeluarkan kartu tanda penduduk.
KTP di hadapan para peserta yang lain.
Komunitas Asep Asep ini lahir di Bandung satu tahun yang lalu.
Sesuai namanya, komunitas ini memiliki visi dan misi di bidang agama.
Sosial, ekonomi, dan pelestarian budaya Sunda.
Atau jika disingkat menjadi Asep.
Tujuan ini adalah menghimpun nama-nama Asep supaya lebih luar biasa.
Punya kreatif, punya potensi lagi.
Betul-betul bahwa Asep itu betul tadi saling membantu.
Saling artinya betul-betul membantu satu sama lain.
Asep yang tidak beruntung, kita bantu misalkan dia belum bekerja.
Dan lain sebagainya. Artinya kita selalu bergerak di bidang sosial dan ekonomi.
Acara pertama di dunia ini dibuka oleh Wakil Gubernur Jawa Barat, Deddy Mizwar.
Wakil Gubernur mengapresiasi acara yang syarat dengan kebudayaan Sunda ini.
Bahkan, orang nomor 2 di Jawa Barat ini dinobatkan sebagai Asep Deddy Mizwar.
Dan ini pertemuan sekian banyak Asep-Asep yang ada.
Ini belum pernah ada terjadi, ya kan? Bahkan di dunia belum ada.
Apalagi dengan sosial media sekarang banyak sekali kan data bisa terkumpul.
Sampai sekian puluh ribu saya lihat tadi ya, 53 ribu orang ya. Betul.
51 ribu orang saat itu.
Dan ini luar biasa.
Dan ini bisa jadi kekuatan sosial yang sangat berperan dalam segala sisi pembangunan.
Konferensi Asep-Asep ini juga diisi dengan sejumlah acara.
Seperti hiburan hingga lapak-lapak jualan dari pemilik nama Asep.
Bahkan, Original Rekor Indonesia atau ORI memberikan 3 penghargaan sekaligus kepada komunitas ini.
Yakni untuk kategori karnaval dengan peserta satu nama Asep terbanyak.
Pengguna ikat kepala dengan satu nama terbanyak.
Serta halal bihalal dengan satu nama terbanyak.
Zai Ul Haq, Bandung.